Pemuda berusia 19 tahun ini tega menganiaya neneknya sendiri yang telah berusia 80 tahun di rumah mereka di kawasan Pauh Ulu, Jambi.
Kejadian bermula saat pelaku menanyakan keberadaan palu miliknya kepada sang nenek.
Mengaku tidak tahu sang nenek kemudian dianiaya menggunakan gagang sapu.
Aksi penganiayaan yang terjadi pada September 2020 ini menyebabkan korban menderita luka memar dan robek di bagian tangan kanan.
Pelaku kemudian kabur dan menjadi buron selama 9 bulan.
Kita telah melakukan pengamanan terhadap pelaku penganiayaan terhadap nenek kandung tersangka.
Martil yang dipinjam dari orang ditanya-tanya, kemudian dia tanya kepada neneknya.
Karena neneknya tidak tahu, dia merasa kesal, akhirnya melampiaskan kepada neneknya.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman.
Hukuman pidana kurang dari 3 tahun.